Selamat malam, Mas Sekdes.
Kok cuma diliatin aja rumah centinnya?
Lagi marahan ya?
Gak ada apa-apa.
Saya pamit dulu ya.
Bapak minta maaf.
Bapak gak marah?
Papa gak marah sama Pebri.
Bapak gak mau kehilangan Febri.
Saya teh jadi par.
Puasa tuh, Ceng, puasa. Astaga doi, Parno doi, Parno pakai A.
Bukan O. Parna. Iya. Oh. Saya teh takut. Gimana?
Febri? Gampang atuh, Ceng. Kita ke rumah si Jen lagi.
Masalahnya ya dok, kalau suami sudah tidak lagi menjadi tulang punggung keluarga.
Coba deh kamu bayangin.
Ayah, bapak, papa, yang secara kodrat mereka itu harus menafkahi keluarganya.
Tapi kenyataannya malah mereka yang dinafkahi.
Ya karena ketidakberdayaan mereka.
Ada yang dinafkahi oleh istrinya.
Ada yang dinafkahi oleh anak.
Walaupun sebenarnya secara fisik sih mereka itu masih sangat produktif.
Ya, mereka juga tidak bisa disalahkan karena mereka begitu, karena dipaksa oleh keadaan.
Ini tuh sudah turun temurun.
Budaya dunia terbalik.
Yang salah itu adalah.
Ketika kita mencari siapa yang salah.
Misalnya, kita mau menyalakan lapangan pekerjaan.
Kalaupun memang lapangan pekerjaan itu ada.
Tapi itu tidak ada gunanya.
Kalau penghasilannya itu tidak cukup untuk memenuhi kebutuhan keluarganya.
Ujung-ujungnya ke laut juga ya, Dok?
Entin, buat Entin. Mudah-mudahan suka ya. Tin.
Cantik kalau pakai gamis. Masa? Iya. Entin teh jangan mau diatur-atur orang.

entin teh jangan mau
diatur atur orang pin
pacar itu belum tentu
cari pacar yang ngasih kebebasan

Selamat malam, Mas Sekdes.
Kok cuma diliatin aja rumah centinnya?
Lagi marahan ya?
Gak ada apa-apa.
Saya pamit dulu ya.
Waalaikumsalam.